Tapi emang kakak kamu tuh emang nyebelin banget, tau gak?
Ya ampun Kak, maafin Kak Angga ya. Dia tuh emang kayak gitu dari dulu, tau gak?
Ya, tapi sebenarnya dia baik banget ke orangnya.
Ya ampun, Kat. Gak kerasa ya kita udah ngobrol dari tadi loh sampai udah sore kayak gini.
Saking serunya, Kak. Oh iya, udah jam segini ya?
Sebenarnya aku hari ini ada janjian.
Ini semua cuma soal waktu.
Sebentar lagi, Sa.
Sebentar lagi lo akan nangis ke gue.
Gue yakin, Sa.
Gue yakin lo akan cari gue.
Saya senang deh ngeliatin kamu makan banyak.
Kamu harus makan makanan yang sehat ya.
Bergizi supaya kamu dan juga cucu mama biar tambah sehat ya.
Tambah lagi ya.
Kamu gak lihat?
Ya.
Saya tahu kamu makan ayam udah lima tadi.
Cuma tambah lagi ya.
Itu sayurnya belum.
Ke kamar dok.
Pamit dulu sama Oma.
oh ke kamar dulu ya
kalian sehat ya
Oke, sayangku cucunya Oma.
Makanannya udah habis ya?
Melakukan pemeriksaan ke Pak Riki.
Dan akan memanggil Bu Sarah.
Untuk kami mintai keterangan.
Dan setelah itu.
Bu Elsa akan mulai menjalani persidangan.
Kami akan melakukan.
Pemanggilan ke Bu Andin.
Untuk hadir di persidangan sebagai saksi.
Apa Bu Andin bersedia?
Termasuk Bu Sarah dan Pak Nino.
Sebagai saksi juga.
Iya Pak, ya saya bersedia.
Terima kasih, Bu Andin. Selamat malam.
Berkas berkasnya Elsa tuh.
Sudah mau komplit, Mas.
Dan sebentar lagi mau dibawa ke kejaksaan untuk disidang.
Dan mereka minta aku, Mama, dan Mas Nino.
Untuk menjadi saksi.
Ini semua adalah.
Akhir dari perbuatannya Elsa nih.
Kamu tenang ya.
Saya pasti selalu akan.
Ada di samping kamu.
Bisa berjalan lancar dan setelah ini.
Menjalani proses hukum.
Dia bisa sadar dan bertobat.
progress ya nu
Lalu melakukan praktek ilegal.
Dengan menggunakan lab rumah sakit.
Anda nggak bisa kabur lagi sekarang.
Kami akan bawa Anda ke kantor.
Untuk proses selanjutnya.
Ada apa ya?
Halo, selamat malam.
Selamat malam, Pak Nino.
Kami dari Kepolisian Praja 5.
Besok kami akan melakukan pemeriksaan terhadap Ricky dan pemanggilan Bu Sarah.
Untuk kami mintain keterangan.
Setelah itu, Bu Elsa akan menjalani persidangan.
Kami minta Pak Nino untuk bisa hadir sebagai saksi.
Saya akan datang dan kasih keterangan.
Baik, Pak, kami tunggu kehadirannya.
Aku akan lakukan apa pun.
Biar semua selesai dengan lancar.
Ah.
Akhirnya.
Itu.
Tapi emang kakak kamu tuh emang nyebelin banget, tau gak?
Ya ampun Kak, maafin Kak Angga ya.
Dia tuh emang kayak gitu dari dulu, tau gak?
Ya, tapi sebenarnya dia baik banget ke orangnya.
Ya ampun, Kat.
Gak kerasa ya kita udah ngobrol dari tadi loh.
Sampai udah sore kayak gini.
Saking serunya, Kak.
Oh iya, udah jam segini ya?
Sebenarnya aku hari ini ada janjian sama teman aku sih, Kat.
Makanya aku pengen siap-siap bentar lagi.
Gak apa-apa kan kalau misalkan aku pulang sebentar lagi?
Gak apa-apa, tapi kapan-kapan kamu bisa kan ketemu sama aku lagi?
Kak, aku kan available kapan pun.
Aku kan sekarang lagi gak ada kerjaan, gak ngapa-ngapain.
Jadi kalau misalnya kakak mau ngajak aku ketemu.
Ya aku pasti bisa.
Bisa aja deh kamu.
Ya udah, nanti kita atur waktu lagi.
Mau ketemu ya.
Kak, aku dari tadi tuh pengen foto sebenarnya.
Yang ini aja deh.
Kok Pak Dwi udah nelfon?
Apa hasilnya udah ada?
Masa secepat itu sih?
Tadi saya lihat dia ketangkap, Pak.
Kemungkinan besar saat mengerjakan tugas dari Bapak.
Tadi saya lihat dia ketangkap, Pak.
Kemungkinan besar saat mengerjakan tugas dari Bapak.
Sampelnya gimana?
Sampelnya bisa dibalikin ke saya?
Saya nggak tahu soal itu, Pak.
Kemungkinan sampelnya masih di tangan petugas itu.

sampelnya disita untuk dijadikan barang bukti
saya mau beritahu
kalo ada kondisi
apa yang ada
Sampelnya disita untuk dijadikan barang bukti.
Saya cuma kasih info itu aja, Pak. Makasih.
Pak Dwi, Pak Dwi.
Itu sampel cuma satu-satunya.
Kamu kenapa, Noh?
Sayang, ya ampun.
Petugas yang aku suruh untuk.
Dan sampel yang aku punya satu-satunya soal Rena.
Atau mungkin diambil polisi, nggak tahu.
Dan kalau itu dijadikan barang bukti, ini persoalannya jadi panjang lagi, mah.
Nama aku dibawa bawa.
Kenapa bisa sebodoh ini sih?
Ya udah noh.
Harusnya kamu gak boleh ngelakuin itu, sayang.
Kamu mau ngapain lagi itu?
Telepon Pak dulu.
Saya minta tolong sampelnya diamanin.
Temuin sampel itu.
Saya udah gak punya barang bukti lain.
Tolong kabarin saya kalau sampai ketemu.
Kok gue bener-bener kayak dapet sosok kakak cewek dari Kak Michi ya?
Baru kali ini gue bisa kayak gini.
beres beres ya kan
Ada temen yang deket sama gue dan bisa seru-seruan.
Ampun, ini lucu-lucu.
Gawat, udah ada polisi datang.
Semua barang sudah siap, Pak.
Gawat, gawat. Itu semua pasti dijadikan barang bukti.
Jangan-jangan sampel Pak Nino juga ikut diambil.
Kalau begini, mending gue kabur deh daripada ketahuan.
Nanti gue ketangkep juga.
Tidak ada yang kececer kan?
Tidak ada, Pak.
Ya sudah, kita bawa ke kantor.
Kenapa si Dwi belum nelfon juga ya?
Semoga gak ada masalah.
Semoga bukti sampel itu ditemukan.
Sampelnya ketemu?
Itu sampel saya satu-satunya loh.
Belum, Pak. Saya belum menemukan sampel itu.
Soalnya banyak polisi di rumah tugas itu.
Jadi saya tidak bisa masuk dan mencari barang bukti itu.
Jadi sampai gak ketemu?
Iya Pak, sepertinya polisi sedang mencari barang bukti di rumah itu.
Kenapa bisa gagal begini sih?
Cuma ini satu-satunya cara.
Kalau sampai sampel bukti itu.
Ditemukan polisi dan jadi barang bukti.
Bisa panjang urusannya.
Yang ada Andin sama Al bisa tahu apa yang aku lakukan.
Kenapa harus gagal begini sih?